Asna Lelo, seorang dokter di Kota Medan, Sumatera Utara membuka praktek pengobatan tanpa tarif.
Para pasien bebas membayar biaya pengobatan seikhlasnya.
Peniadaan tarif ini pun sangat membantu para pasiennya.
Saya dapat pengajaran yang mengatakan ada tiga profesi yang tidak boleh meminta tarif, memasang tarif.
Pertama, apabila datang seseorang ingin belajar.
Yang kedua, datang orang minta nasihat.
Yang ketiga, Pak, aku sakit, aku mau berobat.
Nah, kita periksa, kita pilihkan obatnya apa, tak boleh.
Sejumlah pasien sudah antre di tempat praktik Dr. Asnan Lelo sekitar pukul
sejam sebelum praktek pengobatan
Sejam sebelum praktik tersebut dibuka.
Sebagian besar dari mereka telah mengisi kertas pendaftaran sejak pagi hari.
Setiap hari, tempat praktik ini selalu ramai oleh pasien.
Rata-rata seratusan pasien yang berobat mulai sore hingga malam hari.
Praktik ini berbeda dengan praktik dokter kebanyakan.
Asnan, sang dokter, tidak menetapkan tarif bagi pasiennya.
Para pasien dapat membayar biaya pengobatan.
Pasien yang datang berobat tak hanya berasal dari Kota Medan.
Daerah tempat praktik ini berada.
Peniadaan tarif pengobatan membuat sejumlah pasien merasa terbantu.
Menurut mereka, Asnan juga selalu memberi resep obat-obatan yang relatif murah.
Namanya kan kita beli resep kan bila bisa beli separuh.
Dokter lain bisa juga memang beli separuh.
Tapi kan namanya dokter lain kan nggak seikhlas hati.
Kan bicara aja sama dokter bayar cepet. Sesekali lagi.
Asnan dikenal dengan nasihatnya yang keras.
Baginya, nasihat itu merupakan bagian dari pengobatan pasien.
Hal ini pernah dialami oleh Dewi Rahmadani Lubis.
Pasien Asnan itu kini kerap membawa anaknya bila sakit.
Datang berobat ke tempat praktik ini.
Pengalaman iya sih, kalau dia ngobatin tahu dia.
Kalau ini anak banyak jajan.
Kalau ini anak pasti nggak diurusin sama orang tuanya.
Tapi kalau saya ini jajannya banyak nih gitu.
Satu hari berapa dikasih jajan sekian.
Besok kasih racun aja anaknya ya.
Kalau saya udah biasa nggak ditanggapin.
Selain membuka praktik pengobatan,
Asnan mengisi hari-harinya dengan mengajar para mahasiswa.
Fakultas Kedokteran Universitas Sumatera Utara.
Ia adalah salah seorang guru besar di kampus tersebut.
Lagi belajar malam-malam, datang jalan abang sama saya.
Dia tamat AMN, Akademi Militer Nasional.
Dia tanya, kau udah besar nanti mau jadi apa?
Saya bilang saya kepengen jadi sarjana nuklir.
Nah, setelah itu saya rubahlah cita-cita tadi.
Pertama, jadi dokter.
Kalau nggak bisa jadi dokter, jadi guru.
Tak bisa jadi guru, jadi perawat.
Nah, sekarang tiga-tiganya saya dapat.
Asnan Lelo memahami benar makna pengabdian dalam profesinya.
Rezeki dan kebutuhannya akan selalu dicukupi oleh Yang Maha Kuasa.
Ketika pengabdian itu ia jalankan.
Yan Prabudi, Medan.